Mantan Menteri Dalam Negeri Gamawan Fauzi dan mantan Sekjen Kemendagri Dia Anggarini.
Hadir sebagai saksi atas terdakwa Setya Novanto dalam sidang lanjutan dugaan korupsi KTP elektronik.
Dalam keterangannya di depan majelis hakim, Gamawan membantah menerima dana haram dari proyek ini.
Mantan Mendagri Gamawan Fauzi membantah telah menerima aliran dana haram.
Dan ruko dari Paulus Thanos, pemilik PT Sandipala Arthaputra, melalui adiknya Asmin Aulia.
Kepada pejabat Kemendagri, Gamawan pun mengaku tidak tahu.
Selain Gamawan, mantan Sekjen Kemendagri Diah Anggarini. Pembelian itu ditutup 6,5.
Yang juga memiliki peran penting dalam realisasi proyek KTP elektronik.
Juga mengaku tidak tahu menahu soal aliran dana sebesar 78 miliar ke kantong Kemendagri. Karena yang ceramah di situ kan Pak Tarmizi sama Pak Imam, saya di situ nggak ada ceramah.
Merasa dijebak oleh Irman, padahal rangkaian fakta menunjukkan.
Dia, Irman, dan Sugiharto sempat mengikuti pertemuan dengan Setnov.
Di Hotel Melia saat awal pembahasan proyek ini.
Begitu Andi bicara, saya panggil adik saya.
Kamu apa betul dikasih sama Paulus?
Saya demi Allah udah saya bawa bukti ini.
Akta saya, pembelian tanah di Brawijaya, berdua dengan Johnny G. Plate.
Ini bukti transfer bank saya.
Ini bukti penerimaan Paulus Thanos.
Yang mau beli itu bukan kami katanya.
Dia yang mau menjual kepada kami karena dia kesulitan uang untuk membiayai.
Karena pemerintah tidak ngasih uang muka.
Waktu itu disampaikan kepada kami, tapi tidak pernah menyampaikan.
Bahwa itu uang dari Agustinus.
Andi Agustinus, tidak pernah. Ya.
Dan sudah kami kembalikan, Yang Mulia.
Selain dari Sugiarto, apakah saudara sudah menerima uang, pemberian uang dari Agustinus?
Betul, Yang Mulia.
Dan sudah dikembalikan.
Saya sempat nolak yang dari Andi Agustinus. Saya.
Saya pernah menanyakan apakah itu uang iktp.
Bahwa ini uang dari bisnis saya, Bu.
Karena ibu nggak ada yang memperhatikan.